Baik, masih dari.
Diandra Convention Center tempat berlangsungnya.
Debat perdana Pilgub Jawa Timur.
Tadi kita masih juga melihat sejumlah.
Perdebatan yang menarik untuk kita.
Ulas, saya masih bersama dengan
Dosen ilmu politik dari Universitas Airlangga.
Mas Airlangga pribadi terima kasih.
Masih bersama kami ya, nanti kita akan ulas.
Lebih jauh lagi bagaimana jalannya.
Perdebatan malam hari ini, terutama di sesi interaksi.
Yang sangat dinamis tadi ya.
Tapi kita akan bersama terlebih dahulu.
Lianita Rukyat yang sedang
Memantau di lokasi.
Debat berlangsung tadi seperti apa?
Debat perdebatan hari ini berakhir.
Indra, kebetulan saya sudah
Bergeser dari lokasi utama, saya bergeser.
Ke belakang panggung.
Karena tadi sempat pada saat.
Pradebat saya tidak sempat berbincang-bincang.
Satu Gus Ipul dan juga Putih.
Nah, saya berkesempatan untuk bisa.
Berbincang-bincang pada saat.
Pasca debat sekarang, karena sekarang.
Posisinya Hovifa dan juga Emil sudah keluar.
Karena debatnya sudah selesai dan sedang menghadapi.
Melaksanakan konferensi pers begitu.
Dan 10 menit kemudian baru giliran Gus Ipul dan juga Putih.
Kita ajak ngobrol dulu Gus Ipul.
Kita bisa minta waktu sebentar untuk.
Boleh ke sini sedikit, Gus? Sebelah mana? Sebelah sini.
Baik, tunggu sebentar ya, saya pinjam dulu.
Tadi sudah debat yang pertama.
Mbak Putih, terima kasih.
Bagaimana setelah debat yang pertama ini?
Optimismenya terhadap para pemilih di Jawa Timur?
Ya, kita semangatlah bahwa.
Debat ini berlangsung aman, lancar, tertib gitu.
Meskipun ada perdebatan kan itu biasa.
Jadi proses ini proses yang sangat baik.
Sekarang kita tinggal serahkan kepada pemilih.
Ya saya terus terang optimis saja dari awal.
Kami berdua ketika ditetapkan pasangan itu sudah optimis.
Mbak Putih sendiri tadi ada sempat debat begitu, gimana Mbak?
Nggak apa-apa, itu kan namanya proses demokrasi.
Berdebat itu adalah bagian daripada kita mempertahankan argumentasi.
Jadi buat kami ya, dan saya dan Mas Emil juga tentunya tahu bahwa.
Ini adalah bagian daripada konsep dari.
Dari debat publik ini. Jadi ya buat kami berdua ya.
Kita masing-masing mempertahankan apa yang menjadi keyakinan dan prinsip kita begitu.
Jadi ya biasa saja, setelah itu kan juga.
Kita ketawa-ketawa juga.
Jadi tadi tetap ya, walaupun ada perdebatan, tetap semangat.
Tetap semangat dan pasangan calon gubernur wakil gubernur nomor 1.
Adalah merupakan saudara kami juga. Kami.
Jadi kita sama-sama punya visi misi, punya karya.
Bahwa dalam proses demokrasi ini yang ditampilkan adalah karya-karya dan visi misi kami.
Artinya sudah punya gambaran juga untuk debat-debat selanjutnya begitu.
Ya tentu kita mempersiapkan diri dengan baik sejak awal.
Bukan karena menghadapi debat.
Karena memang kami ketika daftar ke KPU sudah menuntaskan visi misi kami.
Itu keyakinan kami dan itu yang akan kami sosialisasikan ke mana-mana.
Baik pada saat debat atau pada saat tidak debat.
Baik, terima kasih.
Chemistry juga berdua harus dapat.
Baik, terima kasih Mbak Putih dan juga.
Gus Ipul.
Segera. Anggaran APBD, maka dibaginya ini pasti tidak bisa sebesar yang kita harapkan. Ada PDRB. PDRB kalau yang terbaru sekarang sudah sekitar 2.
Baik, terima kasih Lia tadi langsung mewawancarai salah satu pasangan calon ya, pasangan calon nomor urut 2.
Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno.
Karena memang sebelumnya tadi Lia juga sempat mewawancarai saat sebelum debat berlangsung.
Pasangan calon nomor urut 1 Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elestianto Dardak.
Saya langsung ke Mas Erlangga. Kita ulas secara umum dulu ya.
Kalau melihat jalannya perdebatan dari awal, segmen awal hingga kemudian terakhir.
Mungkin yang paling dinamis terlihat adalah ketika di segmen interaktif.
Antara calon wakil gubernur dan juga calon gubernur itu sendiri.
Secara umum apa yang Anda lihat, apakah terlihat signifikansi perbedaan?
Dari kedua pasangan calon dalam menjual program-programnya.
Jadi saya pikir gini, bahwa meskipun kelihatan dinamis perdebatan tadi.
Tapi masih dalam kerangka.
Angka masih adem.
Adem ini maksudnya seperti apa?
Adem itu artinya begini, bahwa kita melihat bahwa masing-masing.
Baik kubunya Bu Khofifah dan Mas Emil ataupun Gus Ipul dan Mbak Putih.
Mereka tidak ada perbedaan yang kontradiktif.
Mereka tidak melihat.
Dari sisi program ya?
Iya, dari program. Mereka tidak menampilkan diri berbeda dengan incumbent.
Baik incumbent di level nasional presiden ataupun incumbent dalam konteks gubernur.
mereka ingin memperlihatkan bahwa mereka adalah
Ingin memperlihatkan bahwa mereka adalah
Kelanjutan atau bisa memperdalam apa yang sudah dicapai dalam prestasi 10 tahun.
Jadi ini secara umum ada nuansa walaupun ada perbedaan dan saling kritik secara.
Apa namanya halus tadi sebenarnya ya.
Itu nuansanya Anda menangkap nuansa mau melanjutkan pemerintahan Pak Dekarwo.
Dua calon ini menurut Anda?
Jadi mereka sama-sama bukan benar-benar seperti saya utarakan di awal tadi.
Bukan benar-benar murni kontender, bukan oposisi.
Tapi mereka adalah menunjukkan bahwa mereka adalah bagian yang ingin melanjutkan dan memperbaiki.
Memperbaiki apa yang sudah dilanjutkan oleh pemerintahan sebelumnya.
Nah, itu pertama, poin pertama.
Poin kedua yang saya ingin utarakan bahwa
Kalau kubu Bukoviva dan Mas Emil ini ingin menunjukkan bahwa mereka adalah pasangan.
Yang paham persoalan secara teknis itu bisa kita lihat dari awal sampai akhir.
Itu mereka menunjukkan visi data.
Visi data, visi statistik, itu yang berlangsung.
Tapi pertanyaan begini, kalau tahu persoalan paham visi data.
Tetapi kemudian seolah olah sama dengan apa yang disampaikan oleh lawannya ya.
Gus Ipul dalam hal ini karena semangatnya adalah melanjutkan pemerintahan sebelumnya.
Karena ada dilema di situ. Nanti kita ulas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di debat perdana Pilgub Jawa Timur.
Terima kasih Anda masih terus bersama kami di debat perdana Pilgub Jawa Timur.
Tadi debat utamanya sudah kita saksikan, sekarang kita akan coba mengulas.
Tadi kita sudah dengar juga dengan ulasan umum ya dari Mas Airlangga pribadi.
Tapi saya perkenalkan juga para pendukung pasangan calon.
Pak Renville Antonio yang berada di pasangan calon nomor urut 1 ya, Pak Renville ya.
Bu Khofifah dan juga Mas Emil. Kemudian ada Ibu Hikmah Baifaki ya.
Yang merupakan pendukung dari pasangan calon nomor urut 2.
Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Saya langsung saja tadi menyampaikan apa kritik yang disampaikan oleh Mas Airlangga sebenarnya.
Perdebatan pada hari ini walaupun terkesan dinamis tadi terutama di segmen interaksi.
Tapi ada hal yang seolah olah menunjukkan mau melanjutkan kerja dari pemerintah sebelumnya.
Mungkin dari Mas Renvil bisa mengomentari.
Terutama pertanyaan tentang misalnya ada kemiskinan.
Mengapresiasi pertumbuhan ekonomi, tapi mengkritisi tentang kemiskinan.
Yang disasar tentang peran dari Gus Ipul sebagai wakil gubernur.
Sementara di sisi lain Pak Dekarwo sebagai pendukung Bu Khofifah sekarang ini.
Jadi agak dilema, memang agak tersandra ya.
Ya, yang pertama kami Partai Demokrat, ketuanya Pak Dekarwo tentu mendukung Bu Khofifah.
Nah, ini pertama penting ini.
Yang kedua, alhamdulillah.
Sesuai dengan harapan kami, tim kampanye paslon, bahwa Mas Emil, Bu Khofifah dan Mas Emil bisa menunjukkan kepada masyarakat melalui debat ini.
Bahwa memang beliau mengerti apa yang akan dilakukan.
Beliau sangat menyampaikan secara detail, memahami detailnya, rasional, program yang disampaikan realistis dan empirik.
Jadi ini penting bagi kita karena inilah yang diharapkan pemerintah.
Apakah calon pemimpin Jawa Timur ke depan seperti Pak D yang sangat paham.
Nah, yang soal tadi Mas Indra sampaikan terkait dengan ketimpangan tadi, memang iya.
Jadi memang ketika pertumbuhan ekonomi tinggi, apa namanya, segala macamnya tinggi.
Kemudian ketimpangan kemiskinan, penurunan kemiskinan sangat timpang antara desa dan kota.
Itu selalu kami tanyakan di DPR.
Dan memang Pak Dekarwo memang menjawabnya masih belum bisa.
Masih belum bisa. Iya, betul. Jadi ketika Bu Khofifah bertanya tentang ketimpangan, agak nggak enak begitu.
Untuk mengkritisi kebijakan sebelumnya begitu ya. Mau tidak mau harus mengkritisi Artinya.
Begini, artinya beliau sudah sangat sering berdiskusi dengan Pak Dekarwo bagaimana ke depan mengingat Jalin Matra ini habis di.
Maka memang tentu ada keberlanjutan Jalin Matra, tetapi namanya tentu diganti karena eranya berganti, diberi nama Jatim Satya itu tadi seperti itu.
Bu Gima, tapi tadi menarik dari kalau Gus Ipul menjawab pertanyaan Bu Khofifah lebih kepada ya saya tidak sendirian, itu kan programnya saya sebagai wakil gubernur.
Di situ saya bersama dengan gubernur. Jadi kritik-kritik dari Bu Khofifah ini selalu dijawab dengan saya wakil gubernur gitu. Ini.
Bagaimana Gus Ipul kemudian bisa menjamin para calon pemilihnya nanti kalau kemudian selalu berlindung sebagai posisi wakil gubernur sebelumnya gitu?
Ya, sebelum menjawab itu yang ingin saya sampaikan adalah setiap pemimpin pasti memiliki agenda perubahan. Dan perubahan itu harus ada basisnya.
Nah, basis yang dimiliki Gus Ipul cukup mantap karena Gus Ipul memiliki rekam jejak sebagai wakil gubernur selama 10
Kemudian juga sedang mengerjakan hingga nanti 2019 dan memiliki program-program yang nantinya akan mengakselerasi perubahan-perubahan itu dengan tagline berkelanjutan. Nah, berkelanjutan. Berkelanjutan ya.
Saya pikir Gus Ipul tidak berlindung di balik jabatannya sebagai wakil gubernur, tapi memang kewenangan dalam tata negara, kewenangan antara wakil dan gubernur itu memang berbeda. Gitu.
Desain-desain memang diciptakan bersama, tapi ketika proses eksekusi dan sebagainya, proses kontrol dan sebagainya, gubernur tentu memiliki keleluasaan yang lebih dibanding wakil.
Hanya satu hal saja yang perlu saya sampaikan kepada pemirsa dan juga Mas Indra. Berdasarkan sebuah survei, dan ini langka, tidak pernah terjadi di Indonesia.
Tingkat kepuasan masyarakat Jawa Timur terhadap Gus Ipul dan Pak Dekarwo itu hampir sama.
Biasanya tingkat kepuasan antara gubernur dan wakilnya, bupati dengan wakilnya itu jauh. Oh.
Ini sama, artinya sebetulnya sekalipun sebagai wakil dengan cara rendah hati seperti tadi Gus Ipul menyatakan saya cuma wakil gitu ya.
Tapi sebetulnya masyarakat mencatat bahwa Gus Ipul sudah melakukan sesuatu. Itulah yang saya sebut tadi sebagai perubahan tetap harus memiliki basis. Oke. Oke.
Baik, singkat saja Mas Renvil sebagai penutup dalam segmen ini.
Kalau Anda melihat kemudian apa yang disampaikan bahwa tingkat elektabilitas, tingkat akseptabilitas ya.
Akseptabilitas antara ya kepuasan antara apa namanya Pak Dekarwo dan Gus Ipul kurang lebih hampir sama, maka akan sulit.
Benar tidak sih, saya ingin bertanya begini, benar tidak Bu Khofifah sekarang jauh lebih sulit mengungkapkan kritik-kritiknya dibanding perdebatan sebelumnya ketika Bu Khofifah melawan Pak Dekarwo dan Gus Ipul?
Mereka menyusun program visi misi bersama Pak Dekarwo. Itu yang penting.
Jadi tidak.
Dan kemudian melihat ada beberapa kekurangan.
Ya, beberapa kali visi misi ini disusun itu bersama partai pengusung, Pak Dewa Karwa selalu hadir dan itu selalu memberikan masukan sangat.
Jadi ini nyambung sebetulnya, keberlanjutan.
Tapi menemukan kekurangan-kekurangan dalam kebijakan yang selama ini sudah ada.
Nah, tentu ketika berdiskusi, Pak D melihat bagaimana Bu Khofifah. Makanya ketika beberapa kali pertemuan, Pak D selalu menyampaikan.
Artinya dia sudah menguasai. Di dalam diskusi dia sudah menguasai akan dibawa ke mana Jawa Timur.
Nah, ketika tadi ada pertanyaan, Anda, Gus Ipul sebagai wakil gubernur sudah melakukan apa?
Apakah sengaja waktu itu ketika berdiskusi dengan Pak Dekaro selama ini, Bu Khofifah?
Melihat Pak Dekarwo melihat.
Soal kemiskinan, ketua koordinasi penanggulangan kemiskinan memang wakil gubernur.
Mestinya Gus Ipul yang melaporkan.
Jadi kalau ada kekurangan di sana maka Gus Ipul harusnya yang.
ya kan ketua nya beliau
Kami juga kalau di DPR nanyanya ke ketua.
Nah, ini.
Penurunan angka kemiskinan itu sangat kuat, cukup tajam ketika periode pertama kepemimpinan Pak Dekarwo dan Gus Ipul.
Kemudian melambat di periode kedua kepemimpinan beliau berdua.
Persoalannya kalau Pak Dekarwo sering menyampaikan, Gus Ipul juga tadi menyampaikan.
Ini sudah sampai pada kerak kemiskinannya.
Gitu ya. Itu Pak Dekarwo yang menyampaikan?
Tapi juga harus ada catatan.
Kalau tadi Mas Indra nih balak-balik mancing kata orang Jawa ya, kata orang Jawa Timur.
Ini sebetulnya ada apa?
Nah, PKH itu masuk Jawa Timur dan sangat intensif dengan nilai total yang luar biasa besar dibanding provinsi lain.
Justru di periode kedua ketika penurunan angka kemiskinannya melambat.
Nah, ini kan berarti ada PR juga untuk sama-sama didiskusikan.
Dipakai PKH Super.
Kita tambahkan super.
Kita tambahkan super. Karena ada PKH-nya memang sudah jalan. Iya.
Nah, prinsipnya begini.
Prinsipnya kami melihat Bu Khofifah ingin menunjukkan sesuai dengan yang mungkin diskusi dengan Pak Gubernur, Pak D.
Sebetulnya siapa sih yang ngurusin penanggulangan kemiskinan?
Apakah Gus Ipul mah paham gitu kan?
Apa memang selama ini hanya Pak D kan begitu?
Juga dengan persoalan perempuan adalah isu yang lintas sektor.
Tidak bisa satu sektor menangani persoalan kemiskinan.
Jadi nggak bisa juga Pak Gus Ipul dimintai tanggung jawab? Tidak bisa.
Itu jabatan normatif.
Tapi bahwa kemudian kemiskinan itu menjadi isu utama yang menjadi tanggung jawab seluruh stakeholder itu iya.
Oh ya, oke. Oke, terima kasih.
Ibu dan juga Pak Renvil.
Tapi tahan dulu di sini, saya ingin ulasan penutup dari Mas Airlangga pribadi.
Apa yang bisa didapat publik Jawa Timur?
Ketika mereka menyaksikan debat malam ini.
Baik, saya mau melanjutkan.
Tadi uraian saya bahwa pertama,
Kalau dilihat bahwa kelebihan dari Bu Khofifah dan Mas Emil.
Mereka ingin menunjukkan bahwa mereka paham data.
Dan mereka paham persoalan.
Itu dilihat dari awal sampai akhir bicara soal data dan fakta.
Kedua, kalau kelebihan dari Gus Ipul dan Mbak Putih.
Dia ingin menunjukkan bahwa seperti dengan platformnya pembangunan berkelanjutan.
Mereka ingin menunjukkan bahwa mereka adalah kelanjutan dari
Pemerintahan Pakde Karwo dan Gus Ipul.
Nah, di sini saya lihat bahwa kedua pasangan.
Sebetulnya satu sama lain tidak ada yang sangat berbeda.
tidak ada yang berbeda
tidak ada yang berbeda
Ada bedanya tadi tambahin super tadi.
Ya bedanya itu pada detail-detailnya aja.
Pada penajaman-penajaman dari program.
Saya pikir ke depan ini.
Ini adalah hal yang baik.
Artinya bahwa selama ini.
Jawa Timur selama 10 tahun.
Sudah menikmati pembangunan di bawah kepemimpinan Pak Dekarwo.
Dan Gus Ipul.
Dan selanjutnya siapa pun yang akan nanti menjadi pemimpin.
Masing-masing memiliki program dan pandangan visi serta strategi pembangunan.
Bisa merawat dan melanjutkan apa yang sudah berlangsung. Ya.
Dan ini saya pikir adalah hal yang baik.
Warna melanjutkan Pak Dekarwo ini sangat kental jelas ya.
Iya, saya Ini jarang-jarang soalnya di pilkada atau pilgub.
Ketika ada petahana melawan penantang.
Nah, di sini saya pikir kedua-duanya.
Itu kalau dilihat.
Nggak ada yang penantang murni.
Nggak ada yang oposisi murni.
Semuanya adalah bagian.
Baik dari petahana atau incumbent nasional.
Ataupun di tingkat Jawa Timur.
Atau bukannya ini pinter-pinternya petahana gubernur?
Gubernur yang sebelumnya, Pak Ade Karwo begitu.
Untuk merangkul masuk sehingga program legasinya itu berjalan.
Semua elit di Jawa Timur.
Ini kelihatannya adalah elit yang pinter, Mas.
Jadi masing-masing kualitasnya bagus lah gitu.
Nah, saya pikir satu hal yang penting yang baik.
Buat pemilih Jawa Timur.
Ada unsur koherensi, stabilitas, dan kelanjutan.
Koherensi, stabilitas, dan kelanjutan.
Nah, ini kemudian akan bisa kita lihat bahwa pembangunan ke depan.
Itu tidak terputus.
Dengan pembangunan yang tengah berlangsung selama 10 tahun.
Karena kita ada tambahan waktu ya.
Ada tambahan waktu.
Saya ingin kembali lagi ke Bu Hikmah dulu ya tadi.
Nah, kalau soal dinamika Mbak Putih yang kemudian mencoba.
Menusuk dalam tanda kutip Mas Emil dengan persoalan Trenggaleknya.
Gizi buruk dan lain sebagainya.
Ada pertanyaan data dari Mas Emil tadi ya.
Sepertinya Mbak Putih tidak bisa menjawab itu.
Kalau menurut Anda seperti apa?
Ketika ditanya data kategori.
Gizi buruk yang seperti apa.
Karena itu menjadi semacam backfire begitu kepada Pak Purbowo.
Mbak Putih menegaskan bahwa persoalan komitmen itu penting.
Persoalan bahwa seorang pemimpin itu akan dinilai dari komitmennya untuk memegang teguh jabatannya hingga akhir itu penting.
Hingga kemudian ketika mempertanyakan soal Trenggalek itu sebetulnya dengan tidak.
Disebut salah mengambil data itu seperti apa?
Tidak salah mengambil data.
Karena memang oleh Kemenkes RI, Trenggalek itu disebut sebagai desa stunting.
Fakta dari pemerintah pusat ini ya.
Iya, itu dari Kemenkes RI.
Artinya kalau terdapat banyak anak atau bayi stunting, itu ada masalah dengan gizi buruk.
Persoalan perbedaan antara gizi buruk, gizi kurang itu soal-soal yang sangat teknis.
Soal-soal yang bisa dipecahkan oleh pakar, oleh para staf ahli yang nanti mendampingi.
Tapi yang terpenting adalah soal komitmen.
Bahwa ketika mengemban amanah.
Memang melihat ini bertanya atau apakah melihat memang tidak komit kalau Anda melihatnya?
Kita sebetulnya Mbak Putih itu ingin menjelaskan bahwa ada banyak jeritan di Trenggalek begitu.
Kenapa nggak diselesaikan dulu lah, ini persoalannya masih banyak. Ya, oke.
Soal data Trenggalek yang sempat disampaikan.
Saya justru berharap ini menjadi menarik untuk media di running news ke depan.
Data mana yang benar?
Nah, gitu. Siapa yang pegang data benar maksudnya gitu.
Mana yang benar datanya, karena ini penting ini, karena beliau meyakini bahwa datanya sangat benar.
Kenapa di acara-acara pemerintahan beliau selalu dipuji oleh baik gubernur, baik kementerian, kemudian mendapatkan penghargaan karena semuanya berhasil.
Nah, kalau tidak pernah berhasil memang harusnya kan tidak ada pujian-pujian seperti itu.
Ini kan termasuk salah satu bupati terbaik. Bahkan dulu teman-teman PDI yang waktu dulu merasa kader, beliau masih kadernya PDI menyampaikan ini bupati terbaik kan itu.
Di pelatihan-pelatihan cabub-cabubnya mereka terbaik.
Nanti kita lihat data siapa yang paling benar ada di perkembangannya begitu ya.
Indikator kepemimpinan itu penilaiannya ada di perencanaan, ada di implementing, ada di capaian.
Nah, kalau di perencanaan bagus, oke, ada penghargaan.
Tapi bagaimana dengan implementing dan capaiannya?
Sekali lagi ulasan penutup ya dari Mas Erlangga.
Tapi kita soroti soal cawagupnya ini.
Seberapa signifikan posisi cawagup yang kemudian muncul di perdebatan hari ini?
Ada dinamika juga yang.
Kalau kita melihat dari persaingan yang sudah berlangsung di level gubernur, kandidat gubernur satu sama lain itu sudah sampai pada taraf optimal. Taraf optimal.
Artinya popularitas dan elektabilitasnya tidak akan bergerak jauh.
Yang menentukan itu adalah pada calon wakil gubernur.
Nah, di sini nanti.
menentukan calon wakil gubernur
ya akan menentukan nanti calon wakil gubernur
Perdebatan yang seperti tadi menurut Anda bagaimana?
Seperti tadi saya pikir masyarakat akan banyak belajar dan akan paham siapa yang memahami persoalan, siapa yang kemudian mampu kemudian mengambil hati masyarakat di Jawa Timur.
Tadi soalnya ada begini, Mas Arangga, ketika Mas Emil Dardak mengatakan data dari mana itu Mbak Putih?
Anda salah ngambil data kali, Anda tidak paham. Ada beberapa kali soal itu begitu.
Nah, itu seberapa berpengaruhnya nanti kepada orang yang menyaksikan?
Saya pikir kemudian ya itu biasa dalam perdebatan seperti itu ya.
Nah, nanti kemudian akan kita lihat bagaimana jawaban dari, kita bisa melihat bersama jawaban dari Mbak Putih. Gitu.
Apakah kemudian dia bisa kemudian secara argumentatif menjawab hal tersebut atau tidak, itu juga akan Dari.
Arena debat tadi Anda melihat Mbak Putih bisa menangkal data-data yang awalnya ditujukan kepada

Jadi di sini argumen-argumennya dia menunjukkan memperkuat apa yang sudah menjadi argumen yang dia bangun gitu, dan dia menunjukkan.
Nah, ini sebetulnya kan kita bisa melihat persaingannya dinamis di level wakil gubernur.
Oke, jadi yang paling menentukan adalah di posisi.
Pikir untuk sekarang ini sampai ke depan wakil gubernur akan menentukan.
Oke, terakhir juga.
Kalau Anda tadi sempat ulas kantong kemiskinan ada di Madura rata-rata, dari debat tadi apakah ada gagasan yang sangat real soal posisi Madura?
Kalau gagasannya sangat real, kedua belah pihak itu saya pikir ada.
Dan masing-masing tadi sebetulnya benar bahwa kemiskinan itu adalah sifatnya integratif, sifatnya kemudian multi problem.
Dan ini kemudian tidak tergantung pada kombinasi persoalan bagaimana menyelesaikan unemployment, bagaimana kemudian menyelesaikan persoalan masyarakat yang sangat miskin, pendidikan.
Berdalih dengan alasan kerak kemiskinan tadi.
Saya pikir itu adalah problem, tapi bukan berarti problem ini tidak bisa diselesaikan. Nah, ya.
Nah, kita ngelihat itu nanti ke depan akan sangat menentukan bagaimana menyelesaikan persoalan di kantung-kantung kemiskinan, terutama di Madura dan di beberapa daerah-daerah yang lain.
Kuncinya melihat bagaimana pergerakan dua calon ini di Madura.
Dan posisi calon wakil gubernurnya begitu yang akan sangat menentukan dalam kontestasi kali ini.
Oke, terima kasih Mas Airlangga Pribadi atas ulasan malam hari ini.
Terima kasih waktu singkatnya Bu Hikmah dan juga Mas Renvil.
Terima kasih sekali lagi telah bergabung bersama kami.
Dan untuk Anda warga Jawa Timur, seperti yang disampaikan dalam debat tadi, debat kali ini semoga bisa menjadi masukan informasi bagi Anda semua.
Jangan lupa gunakan hak pilih Anda pada 27 Juni.
Datanglah ke TPS, tentukan siapa pilihan Anda sebagai.
Pemimpin Jawa Timur untuk 5 tahun ke depan.
Saya Indra Maulana dan seluruh teman-teman yang bertugas dari Surabaya, Jawa Timur.
Mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Selamat malam dan sampai jumpa.